Langsung saja melalui Skype ada penulis lagu terbaik tingkat internasional.
Saya ajak Anda untuk mengenal Andrea Putri Turk di London, Inggris.
Kita sapa langsung, halo Andreas, selamat malam waktu Jakarta.
Hai, baik sekali.
Selamat sebelumnya telah berhasil mengharumkan nama Indonesia.
Khususnya di ajang internasional sebagai penulis lagu terbaik.
Boleh dibagikan ceritanya kepada kita?
Gimana?
Sih bisa ikut dalam Song Academy?
Kemudian jadi tiga besarnya.
Apa tantangannya, apa kesulitannya?
Jadi dari awal itu kan aku sama papaku kepingin iseng-iseng lah ikut di website.
Cari ajang kompetisi songwriting.
And kebetulan ketemu yang dari London ini, judulnya apa?
Terus mereka bilang maksimal masukin 5 lagu.
Ya udah Andra masukin lima lagu.
Eh, ternyata pas diumumin top.
30, empat-empat lagu Andrea masuk ke top 30.
Jadi pas itu bangga banget.
Because like I'm the only one from Asia. Dan
Satu-satunya juga yang empat lagunya masuk ke top 30.
Yang lain cuma tiga, cuma satu gitu kan.
Terus pas diumumin top 10.
My first single judulnya Who We Are ternyata masuk.
Dan itu pas itu udah kayak kita udah gak berharap apa apa lagi, udah.
Pokoknya udah bangga banget.
Orang Indonesia, apa, masuk ke ajang di UK, that's already amazing.
Terus ternyata pas diumumin lagi top 3.
Waduh, ini kayaknya Andrea harus ke London nih.
Harus benar-benar perform, harus kasih lihat mereka itu.
Like as a proud Indonesian gitu kan bisa apa lagu.
Bisa masuk ke top 3 and bisa perform.
And pas kemarin itu habis Anda perform, mereka announce.
Jadi wow, pas itu Andre udah deh, udah senang banget, udah happy, bangga banget ya.
Tapi dari 5 lagu, kemudian masuk 4 lagu dalam 30 besar.
Ini sebetulnya liriknya, narasinya seperti apa sih?
Pesan apa sih yang kamu bagikan dalam lagu-lagu yang Andrea bikin?
Jadi lagu-lagu Andrea itu lebih.
Temanya lebih ke pencarian jati diri sama self love.
Isu-isu yang perlu kita angkatkan di generasi sekarang.
Sosial media juga ada banyak pengaruhnya terhadap ini karena.
Jadi Andrea lewat lagu-lagu Andrea.
Kepingin mengangkat isu itu dan kepingin menginspirasi orang supaya tidak terbawa arus itu.
Di tubuh Andrea jelas mengalir darah pengarang lagu kebangsaan kita, W.R. Supratman.
Apakah memang di keluarga, ini sebuah tradisi keluarga harus belajar musik, harus kenal dengan musik?
Enggak sih justru, tapi nenek saya suka nyanyi, mama saya juga dulu.
Pernah ngeband, papa saya dulu ikut choir, adik saya sekarang juga nyanyi.
Les-les nyanyi. Jadi I don't know, it's just I just love singing, so yeah.
Ya.
Oke, Andra terakhir kemarin bikin single.
Untuk membantu salah satu pasangan calon yang sekarang sudah menang sebagai Presiden Republik Indonesia petahana.
Sebelumnya juga kenapa Andrea yang akhirnya dipilih?
Boleh diceritakan sama kita?
Ya, jadi pas itu Andrea kepingin nulis sebuah lagu sebagai apresiasi untuk Bapak Presiden kita.
Dan kebetulan juga lagi eleksi.
Dan Andrea ajak teman saya, Jaiko, untuk ya udah, hey, let's make a song together, siapa tahu.
Nanti bisa ketemu Bapak Jokowi masih ngarep sih.
Belum sempat ketemu, tapi ya pas itu kita kepingin aja like show how much we love his work.
And karena semua yang dia kerjain sampai sekarang itu kerjanya nyata.
Dan Andrea bisa merasakannya dan ya nggak sabar untuk 5 tahun kemudian.
Oke, Andrea, satu lagi terakhir singkat saja, mungkin ada pesan yang ingin dibagikan untuk remaja-remaja Indonesia.
Masih 18 tahun, tapi prestasinya sudah luar biasa.
Untuk mungkin bisa jadi trigger teman-teman biar bisa berprestasi seperti Andrea.
Pokoknya sabar aja, tekun, jangan putus asa karena perjalanannya itu pasti lama dan panjang.
Dan pasti nanti akan berbuah dengan hasil yang that will make your entire life. So just be patient.
Aha, oke. Yang pasti usaha tidak akan mengkhianati ya.
Terima kasih banyak Andrea Putri Turk, songwriter dari London, Inggris, sudah bergabung bersama kami. Selamat sekali lagi.